Sebuah pipa tangki memuat bahan bakar minyak terbakar di objek lingkungan Depo Pertamina Koja di Jalan Deli Lagoa, Koja, Jakarta Utara, Kamis siang.
Penyebab pasti kebakaran belum diketahui karena Pertamina menutup akses ke lokasi kebakaran.
Namun kebakaran sempat membuat panik warga sekitar.
Kebakaran yang terekam video amatir ini terjadi di sekitar area depo Pertamina Koja, Jakarta Utara.
Penyebab kebakaran belum diketahui pasti.
Dalam video ini, kebakaran terjadi di sekitar area pipa penyambung tabung BBM.
Sejumlah petugas dibantu dengan pegawai setempat berusaha untuk memadamkan api.
Sebanyak 16 unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan ke lokasi.
Hingga Kamis siang, api belum bisa dipadamkan karena banyaknya rumput yang mudah terbakar di areal berbahaya tersebut.
Kebakaran ini sempat membuat warga panik karena cemas akan terjadi ledakan.
Dan muncul kebakaran besar.
Sementara Pertamina sendiri menutup akses masuk ke lokasi kejadian.
Hingga saat ini belum ada keterangan resmi dari Pertamina terkait peristiwa kebakaran tersebut.
Untuk mengetahui kondisi terkini, kita sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan
Corporate Secretary PT Pertamina Lubricants Arya Dwi Paramita di Jakarta.
Selamat sore, Pak Arya.
Selamat sore, Mbak Ratu Nabila.
Mengenai kebakaran yang terjadi di Koja ini, Pak.
Apakah kemudian jadi mengganggu distribusi BBM di Jakarta?
Baik, terima kasih kami sampaikan.
Secara lengkap informasi terkait dengan peristiwa tadi siang.
Bahwa alhamdulillah pada pukul 11.15 tim penanggulangan keadaan darurat kami.
Telah berhasil memadamkan api yang sempat berkobar di sekitar area tangki operasi Pertamina Lubricants.
Jadi pada awalnya pada sekitar pukul 10.45 kami sempat mendeteksi adanya api.
Kemudian tim penanggulangan dengan sigap.
Melakukan upaya pemadaman itu terdiri dari tim dari Pertamina Lubricants.
Kemudian tim pemadam kebakaran dari TBBM.
Dan juga dibantu oleh Dinas Kebakaran DKI.
Sehingga pada pukul 11.15, sekitar pukul 11.15 itu api berhasil dipadamkan.
Pada kesempatan ini kami sampaikan juga bahwa kebakaran tersebut tidak mengganggu operasional.
Karena itu hanya terjadi di sekitar tangki.
Dan tangkinya berhasil diamankan.
Dan tidak ada tanki yang terkena api.
Dengan demikian tangki tidak terbakar.
Dan api sudah berhasil dipadamkan.
Dan kondisi telah kembali aman, normal.
Jadi tidak ada.
Terkait dengan distribusi tidak ada gangguan.
Jadi semua masih dalam kondisi yang terkendali.
Jadi saat ini api juga sudah padam.
Dan sudah seperti biasa begitu ya.
Berjalan normal dan tidak ada gangguan distribusi.
Kemudian mengenai penyelidikan tentang kebakaran ini.
Apa yang menyebabkan kebakaran ini?
Terjadi human error ataukah karena teknis?
Baik, terima kasih.
Jadi berdasarkan informasi yang kami dapatkan per siang tadi,
Bahwa kejadian di sekitar 10.45 itu.
Kebakaran terjadi di area rumput kering yang berada di sekitar tangki.
Kemudian itu yang kemudian kami antisipasi.
Kemudian dilakukan tindakan pemadaman.
Dan telah berhasil pada sekitar 11.
Kalau terkait dengan penyebabnya,
Pada saat ini tim kami sedang melakukan investigasi.
Sehingga kami belum bisa menyampaikan data terkait dengan penyebab tersebut.
Kami masih menunggu hasil informasi dari yang melakukan investigasi.
Kebakaran ini terjadi di rumput kering begitu menurut Pak Arya.
Jadi ini tidak merusak begitu tangki atau seperti apa?
Adakah kemudian kerusakan?
Ya, jadi terima kasih, Mbak.
Jadi tangki dalam keadaan aman.
Jadi kami konfirmasikan tangki dalam keadaan aman.
Tidak ada tangki yang terbakar.
Jadi sekarang semua sudah berjalan normal.
terima kasih mbak
jadi masyarakat ini tidak perlu khawatir ya pak
Yang khususnya di sekitar Koja ini?
Ya, jadi alhamdulillah tadi kami juga berterima kasih kepada semua tim pemadam.
Dan semua pihak yang telah membantu proses pemadaman.
Alhamdulillah tadi dengan waktu yang sesingkat-singkatnya berhasil dipadamkan.
Dan kami juga mohon maaf apabila sempat menimbulkan kemacetan.
Atau tanda tanya, ada pertanyaan dari masyarakat.
Yang setelah melihat ada asap yang terjadi di sekitar area operasi kami.
Kami mohon maaf atas ketidaknyamanannya.
Dan terima kasih atas dukungan semua pihak.
Alhamdulillah sudah berhasil kami tangani tadi siang sekitar pukul 11.15.
Terima kasih Pak Arya Dwi Paramita.
Corporate Secretary PT Pertamina Lubricants.